Perasaan dan juga emosi dia, termasuk perasaan cintanya. Tapi Raya, kalau sampai si Bang Kobar itu udah cinta gila, lo harus menjauh deh. Gue takutnya nanti lo digilain juga, dia papain gitu sama dia. Bener banget, Ray. Gue sama teman-teman tuh cuma takut lo kenapa-napa.
Kalau emang Raya tahu yang sebenarnya kalau Kobar itu orangnya baik, ya udah biarin aja lah.
Siapa tahu kan Raya bisa ngerubah Bang Kobar itu ke jalan yang lebih baik.
Buktinya Raya di rumahnya Bang Kobar kan gak diapa-apain.
Nah, justru itu guys, misi gue sebenarnya itu gue tuh pengen bikin Bang Kobar itu baik dan dia tuh sadar lagi.
Gue pengen Om Kobar sama Abah itu baik lagi, damai lagi, dan gak ada berantem atau apalah segala macamnya.
Eh, udah bel nih. Kalian masuk kelas nih. Emangnya mau pindah ke kelas kita?
Bareng-bareng kita belajar ya.
Ya gak mau lah, Ian. Yang ada kalau gue di sini terus, gue dicontekin terus sama lo.
Masalah sama gua? Hah? Ngapain bantuin cewek gua?
Eh, asal lu tahu ya, cewek lu yang nelfon gue. Dia minta gue buat nganterin dia.
Karena keadaannya belum pulih.
Mestinya lu tuh terima kasih sama gue. Gara-gara gue ngelakuin apa yang seharusnya lu lakuin.
Jadi lu jangan salahin gue.
Biar gue yang ngadepin dia.
Dua orang yang pernah ngerebut cewek gue.
Lu ngerebut Devi dari gua dan lu ngerebut Stella dari gua.
Emang lo berdua tuh pengen nyari masalah sama gue apa gimana sih?
Gue sama Roger gak ada ngerebut cewek lo.
Lu yang udah nyakitin mereka, tau gak?
Lu tuh beda banget sama si Boy.
Dan asal lu tahu ya, gue paling gak suka sama cowok yang suka nyakitin cewek.
Pertama, lu udah nyakitin Devi.
Gak akan gue biarin lagi.

oh udah di there

ketepikan dia ketemu lo

Dibawa.
Damainya sama polisi kalau tidak bisa dibawa damai sama saya.
Buru, ini belum nyambung.
Buru ini bentar lagi diangkat.
Demennya teh hobi kamu teh berantem apa gimana ini?
Gue mesti gimana?
Udah tuh jangan emosi.
Kalau perempuannya cinta sama kamu, bogoh sama kamu.
Mau digoda cowok kayak gimana gantengnya juga.
Ya, kagak bakalan tergoda.
Tuh brother, udah kalem aja.
Coba sok jangan salahin cowok lain.
Salahin dulu ceweknya.
Siapa tahu ceweknya emang suka digoda.
Atau salahkan saja diri kamu sendiri.
Kamunya pantas tidak?
Buat dia gitu.
Setiap manusia ada kekurangannya, Bah.
Nah, justru itu makanya kekurangannya teh ditambal pakai cinta.
Udah makanya jangan sok sok main cinta lah.
Kadang-kadang tuh cinta tidak ada logikanya, bro.
Kata Neng Agnes juga gitu.
Kamu mau nikah tidak? Agnes aja mau nikah.
Udah, sekarang tidak perlu emosi mengenai cinta ya.
Saya jualan dulu ya. Oke, permisi.
Hati-hati di jalan, beautiful, oke?
Kurawa, Kurawa. Aduh.
Boy, menurut lo, Kobar itu masih bisa dipercaya apa enggak sih?
Sedangkan Kobar aja sama lu jahat banget, benci banget dia sama lu.
Ya gak tau juga sih, Yan.
Cuman gue percaya sama Allah.
Gue juga percaya sama Allah karena dia sang pencipta.
Tapi gue gak percaya sama Kobar.
Ya udah, kalau lo percaya sama Allah, berarti lo juga harus percaya sama Kobar dong.
Siapa tahu Kobar bisa berubah jadi baik, ya kan?
Dulu aja lu suka bohongan sama mak lu, sekarang udah enggak.
Ngerti gak lo, Yan?
Eh, pasti belum makan siang. Duduk, duduk.
Maaf anak-anak, saya mengganggu waktunya sebentar.
Saya akan memberikan pengumuman dari pihak sekolah.
Jadi setelah kita melalui UN, pihak sekolah akan mengadakan pentas seni dan budaya.
yang dimana setiap kelas harus bisa menghadirkan penyanyi
Yang di mana setiap kelas harus bisa menampilkan karya-karya seninya.
Ya bisa operet, bisa band, bisa dance.
Yang penting jangan nyopet.
Nih Pak, nyopet kok mukanya ke saya?
Oh ya, saya bercanda, Yan. Kamu serius aja.
Sok kamu mentang-mentang udah lulus UN.
Ya, intinya kalian harus mempersiapkan apa yang ingin kalian tampilkan.
Pak, itu acaranya jam berapa ya?
Rencananya jam 10.
Nanti acaranya di aula sekolah sama di lapangan.
Ya, jadi kalian mulai sekarang harus semangat.
Tunjukin sama orang-orang yang datang.
Ya, saya mau rapat lagi dengan guru-guru yang lain.
Kita mau kasih pertunjukan apa nih untuk mewakili kelas kita nih?
Kalau gue sih serba bisa, terus jadi terserah.
Iya nih, ada yang mau tampil nggak?
Cewek-cewek baca puisi aja bisa gak lo?
Kalau kita belum ada yang siap.
Kalau enggak, kalian aja yang ngeband gimana?
Wah, boleh tuh, setuju.
Ruben oke tuh.
Woi, kita ngeband aja ya. Udah lama nih nggak ngeband.
Udah lu aja sendiri. Ya, sok lu, Boy.

Bagus.
suara lu kan bagus
Band.
Udah lama juga kita nggak ngeband.
Tapi seriusan nih yang lain gak ada yang mau tampil?
Yaudah, gimana kalau kalian aja yang mewakili kelas kita? Ya.
Oke deh, kalau gitu kita fix ngeband ya.
Gue juga udah lama gak ngeband ya.
Yuk kita latihan di kelas musik.
Apa nih? Jadian atau apa?
Oke teman-teman, sehubungan dengan pentas seni sekolah kita tahun ini, ingat.
Ini last year kita di sekolah ini.
Jadi gue pengen kita sekelas nampilin yang terbaik.
Gimana kalau musik? Lo kan jago musik sih.
Bener banget sih. Lo main piano aja.
Ya, main piano aja sendiri.
Iya, jangan gitu dong.
Gak seru banget. Ini tutup tahun sekolah kita loh.
Kita terakhir sekolah di sini.
Masa mau suruh gue doang yang tampil, lo pada gak mau tampil apa?
Tahun terakhir loh, ayo.
Kalau main drama operet aja gimana?
Wah, butuh waktu tuh. Kita nggak ada waktu.
Dan nggak ada persiapan.
Iya bener. Mending kalian cewek-cewek ngedance saja. Seru tuh.
Oh, boleh tuh.
Kita ngedance aja cewek-ceweknya, gak apa-apa kok.
Eh, lo tuh kurang gaul apa, Ray?
Eh, gaul gue bukan di situ ya, gaul gue di sirkuit, maaf.
Yaudah, coba kalau gitu lo contohin gaya yang bagus gimana.
Kalau gayanya alay kita nggak mau ya.
Gak usah tunjuk di sini deh, nanti aja gue malu.
Pasti deh nanti gue ajarin. Tenang aja.
Percaya sama gue.
Deh girls, kita nggak ada pilihan.
Kita harus percaya sama Meli ya.
Kayak pilihan terakhir banget. Ya emang Meli, ya udah ayo kita latihan yuk. Ayo. Oke. Eh, itu.

Aneh.
Sampai jumpa.